Luda di piagam deklarasi ini dan mengapa kedua partai melihat perlu ada sebuah piagam dan poin-poin yang disepakati? Ya, tentu saya belum bisa menyampaikan isi dari poin-poin piagam itu. Tapi sebagai gambaran kira-kira akan dimulai mukaddimah. Di dalam mukaddimah inilah dicantumkan.
Menyangkut soal visi misi dan kenapa PKB dan Gerindra berkoalisi. Yang kedua, kenapa kita memilih pihak
Karena semangatnya kita ingin melampaui tradisi politik pragmatisme ketika membangun koalisi antar partai yang selama ini kita hadapi dari.
ekor just itu baru bisa didapatkan ketika kader sendiri yang diusung
Adalah membangun value, membangun komitmen bersama. PKB punya kapasitas apa, Gerindra punya.
Apa, PKB harus mengambil peran apa dan Gerindra harus mengambil peran apa, itu menjadi sangat penting dan nanti akan kami tuangkan sepenuhnya dalam piagam deklarasi koalisi PKB dan Gerindra. Oke, sebelum ke Kang Ujang, saya masih ke Bang Saiful Huda dulu. Apa yang membuat PKB memilih Gerindra?
terkecuali dua nama yang mewakili masing masing ketua umum kita
baik dari gerindra maupun dari juhabu
Jadi titik temunya pasti ada dan itu yang kami akan tuangkan dalam piagam deklarasi koalisi PKB.
yang dipegang oleh semua kader dan oleh semua partai
Kuat. Di situlah yang saya tadi sampaikan, dua-duanya punya kapasitas untuk menjaga.
Dan merawat persatuan di Indonesia ini. Kedua-duanya juga punya kapasitas untuk mensejahterakan bangsa dan negara ini. Karena dua-duanya punya akar yang berbeda dan ini saling melengkapi. Baik, Kang Ujang, koalisi PKB Gerindra tampaknya sudah di depan mata, tinggal menunggu nanti deklarasi.
Dan tadi juga diakui bahwa ini.
terus maju dalam pilpres yang bisa dianggarkan bersamaan serentak dengan pemilu lebih selalu
Kita tahu bahwa Pak Prabowo itu figur tentara ya, apa namanya, yang secara patriotismenya tinggi, nasionalismenya tinggi. Nah, di saat yang sama membutuhkan seorang sosok atau figur atau partai masa itu. Kita tahu Pak Jokowi pada periode yang lalu 2019 ya, bagaimana Pak Jokowi katakanlah sosok nasionalis, lalu membutuhkan Pak Kiai Ma'ruf Amin sebagai sosok yang katakanlah religius.
Dari kelompok Islam. Nah, saya tidak aneh dan tidak heran kalau 2024 pun ya.
Prabowo, maka lebih suka gitu, lebih senang bergandengan dengan kelompok Islam itu. Karena kita tahu Pak Prabowo di 2019 yang lalu termasuk.
oke tidak tertarik dengan nama nama di luar kedua nama itu
Kalau misalkan Gerindra memang ya berkoalisi secara fix gitu, secara final dengan PKB, ini menurut
kita lihat hasil surveinya kan justru ada banyak nama nama lain ya
Di mana kedua belah pihak belum pernah bertemu, belum pernah berkoalisi. Saat ini berkoalisi tentu ini menjadi sebuah kalkulasi yang sudah dihitung matang oleh Partai Gerindra dengan PKB. Bahkan saya menganalisis.
Nah, kenapa ini menarik? Karena di saat yang sama tidak ada figur capres cawapres yang begitu kuat, yang begitu menonjol.
Oleh karena itu ketika misalkan Pak Prabowo bergandengan tangan dengan Cak Imin, saya rasa layak untuk diperhitungkan.
Sebagai sebuah kekuatan di Pilpres 2024 nanti. Begitu Bang Reinhard. Oke, Kang, kalau soal piagam deklarasi Anda melihatnya bagaimana ini? Ini sesuatu yang baik.
Atau sebenarnya dalam praktik politik.
Kita sebenarnya sudah banyak ya. Kita kan KIB lihat.
Ada MOU-nya, ini juga nanti Gerindra PKB ada piagamnya. Menurut Anda ini kenapa? Mengapa sekarang partai-partai mau ada model-model kerjasama seperti ini?
Ya, menarik. Ini sesuatu yang unik ya, sesuatu yang.
ini langsung apa adanya nih bang saiful uda

Menjadi apa nama pegangan bagi kedua partai.
Termasuk akan menjadi apa ya, sesuatu yang positif.

Ketika apa namanya membuat sebuah kata-kata yang pas, yang cocok untuk bisa.

bukan nama nama di luar itu misalnya
Sebenarnya poin-poin ini juga menyepakati.
mengunci agar memang tidak ada calon lain dari luar dari eksternal

Mendorong kader internal, bukan di luar partai politik sebagai capres dan juga.

jadi memang walaupun memang partai politik bukan satu satunya
Sampai hari ini tidak ada figur lain memang yang kita bahas di dalam berbagai pertemuan, terkecuali dua nama yang mewakili masing-masing.
Umum kita, baik ketua umum dari Gerindra maupun dari PKB. Jadi semangat untuk mendapatkan ekor jas itu yang dipegang oleh.
Semua kader dan oleh semua partai, dan itu menjadi sangat rasional.
yang kedua tadi mengunci tadi agar misalkan ada isu

jadi kalau bukan cak imin ya kib tidak mau
jadi memang sangat rasional kalau yang dihadirkan
yang didukung oleh pkb gerinda adalah pasangan prabowo cak imin
Yang maju harus ketum ketum partai politik, bukan nama nama di luar itu misalnya.
Ya, itu kan strategi mengunci agar memang tidak ada calon lain dari apa namanya luar, dari eksternal. Nah, memang saya apa ya, memang partai politik harus menjadi punya harga diri, harus jadi jagoan kira-kira seperti itu.
jadi kalau tidak ya pak cak imin tidak mau
jadi kalau tidak ya pak cak imin tidak mau
jadi kalau tidak ya pak cak imin tidak mau
jadi kalau tidak ya pak cak imin tidak mau
Ya nggak bakal kira-kira seperti itu. Jadi kalau bukan Cak Imin ya PKB tidak mau.
karena begitu cawapresnya yang lain tentu akan bubar
Karena begitu cawapresnya yang lain tentu akan bubar.
Tidak akan jadi koalisi.
Dan itu sudah diperhitungkan oleh kedua partai tersebut.
Dan saya melihat wajar jika PKB dan Gerindra tidak melihat si sosok atau figur lain.
Yang memang mohon maaf elektabilitasnya walaupun lebih tinggi.
Kita ini kan sangat rasional.
Kalau Gerindra sendiri juga tidak akan bisa maju.
Kecuali tadi ada dukungan dari PKB.
karena kita bisa dilihat
Partai yang lain. Nah, saya melihat.
Kalau koalisinya seperti itu, maka.
Nanti koalisi-koalisi yang lain. KIB sudah.
Ada, PDIP sendirian.
Gerindra dengan PKB, dan kemungkinan nanti ada.
Poros yang lain Nasdem, PKS dengan Demokrat.
Kelihatannya akan semakin jelas di koalisi ke depan.
Walaupun memang pertarungannya masih jauh, sekitar.
Ya, 2 tahun lagi. Tetapi
Arah koalisi itu semakin matang, semakin kelihatan.
Dan kelihatannya partai.
Politik juga sudah siap. Figur-figur.
Capres capres sudah siap lahir batin.
Jauh-jauh hari agar memang.
Nah, kalau memang nanti dipublis atau.
Tadi piagam deklarasinya.
Ditandatangani, tentu ini menjadi.
Partai yang pertama mempublish capres.
Dan cawapresnya. Dan itu sebuah.
Apa ya, menurut saya sebuah keberanian.
Dari Gerindra dan PKB.
Pak Prabowo sudah dua kali maju.
Sebagai capres tiga kali kalau dihitung.
Sebagai cawapres juga ya, Kang Ujang.
Masih tinggi tapi.
Disebut oleh beberapa lembaga.
Survei mengalami stagnasi.
Apakah sosok Gus Muhaymin ini mampu
Elektabilitas Pak Prabowo Subianto.
Menunjukkan Gus Muhaymin.
Sebetulnya angkanya masih kecil di dalam.
Ya, masih ada waktu ya.
Kalau menurut menuju pendaftaran.
kan di bulan oktober dua ribu dua puluh
Masih ada waktu, masih panjang.
Ya, tinggal bagaimana sebenarnya.
PKB yang punya suara kurang.
Lebih 13 juta lebih ya.
Solid bisa mendukung Cak Imin.
Sudah cukup. Karena yang dibutuhkan oleh
Pak Prabowo itu kan bukan hanya kalangan.
Nasionalis yang memang sudah menjadi.
Tetapi juga kelompok Islam, terutama.
Kalangan dari kalangan Nahdliyin.
Dan Nahdliyin itu kan hanya ada dua.
Ada di PKB dengan ada di
P3. Nah, kebetulan.
P3-nya kan sudah ada di KIB.
Ya memang rasionalisasinya ya dengan.
Oleh karena itu saya melihat.
Tadi kalau memang Pak Prabowo.
Tadi cenderung stagnan dan Cak Imin.
Masih katakanlah harus menaikkan.
Elektabilitasnya masih ada waktu.
Apakah memang endingnya menuju
Finalnya itu elektabilitasnya sudah.
Siap untuk bertanding dengan yang lain.
Karena yang lain juga sama.
Yang lain pun sama, punya masalah masing-masing.
Punya kekurangan masing-masing.
Ya itu yang hari ini.
Digunakan oleh P3, mohon maaf.
Oleh Gerindra dan PKB untuk tadi bersama-sama.
Bergandengan tangan bertarung.
Oke baik, tampaknya ada gangguan komunikasi dengan Kang Ujang.
Tapi minimal keberanian.
Duluan Pak Prabowo dan juga.
Pak Muhaymin ini perlu kita apresiasi.
Bang Saiful Huda, ada tanggapan dari Anda?
Bicara soal PR dan juga.
Elektabilitas yang perlu digenjot dalam kerja kerja.
Ya, tentu sebagai sebuah tahapan.
Kita ingin masuk dalam sebuah.
Kita akan tuntaskan tiketnya.
Didasari dengan semangat.
Itu juga sebenarnya.
Tiket Gerindra dan PKB.
Itu sudah tembus.
Pemegang tiket ini.
Gerindra tinggal masuk ke gelanggang.
Dan tahapan ini yang kami ingin maksimalkan.
Sampai kepada 1 tahun.
Setengah ke depan.
Semua serba plus minus.
Dan kita akan mendorong.
Lebih awal ini.
Bagi masyarakat di Indonesia.
Dua ini dikunci.
Apakah juga membangun komunikasi?
Politik dengan partai yang lain.
Kalau kemudian nanti bergabung dalam.
Poros ini, apakah memang ada harapan?
Memang membangun koalisi yang jumlahnya besar.
Atau memang cukup dua saja?
Sebenarnya, Bang Saiful Huda?
Tentu dua ini sebagai modal awal.
Dan dari modal awal ini kita akan menggalang.
Tentu cita-citanya koalisi.
Semakin besar tentu semakin baik.
Artinya akan melibatkan banyak elemen lain yang bisa bergabung.
Tapi sekali lagi kami ingin mengirim kabar kepada publik Indonesia.
Modal dasar ini akan kami deklarasikan.
Setelah itu kami akan bekerja politik, konsolidasi, pengorganisasian.
Untuk mengajak sebanyak-banyaknya elemen masyarakat.
Tidak terkecuali mengajak partai lain yang memungkinkan untuk bergabung dalam koalisi ini.
Oke, baik. Saya kembali ke Kang Ujang.
Kang Ujang melihat semangatnya untuk mendorong kader internal.
Anda melihat bagaimana nasib nama nama lain yang secara elektabilitas tinggi.
Katakanlah misalnya Pak Anies mungkin atau Pak Ganjar yang bukan ketua umum partai.
Atau Ridwan Kamil dan nama-nama yang lain misalnya banyak.
Yang bukan memang ketua umum partai, ini bagaimana?
Kalau kemudian semua partai nantinya menggunakan konsep yang sama dengan Gerindra dan PKB.
Untuk mendorong kader internal, artinya dikunci ini rezim pemegang tiket saja gitu. Bagaimana ini, Kang?
Ya, pemilu itu kan memang miliknya partai politik.
Kecuali DPD ya, Dewan Perwakilan Daerah.
Kalau pemilu, pilpres dan pileg itu milik partai politik.
Ya, kemungkinan akan dibantu.
Misalkan di PDIP ya, walaupun Mbak Puan masih katakanlah kecil elektabilitasnya.
Ya akan dipaksakan untuk bisa nyapres.
Karena pemilik tiket punya 20%.
Begitu sama di KIB juga kemungkinan besar juga akan memaksakan apa namanya ketua umum partai untuk bisa apa namanya nyalon.
Ya bisa juga memang mentransfer apa pun ada pihak eksternal yang bisa bergabung.
Artinya di KIB bisa kombinasi.
Antara calon dari internal maupun calon dari eksternal.
Nah, saya melihatnya ada yang kombinasi, ada juga yang memang dari internal partai itu.
Jadi ya ada hitung hitungan dan kalkulasinya sendiri terkait dengan menang kalah nanti.
Nah, saya melihat ya tentu kita harus memberi kesempatan kepada siapa pun.
Baik kader internal, ketua umum partai maupun pihak eksternal yang memang punya potensi untuk bisa jadi capres.
Karena bagaimanapun demokrasi itu harus memberi ruang kepada seluruh.
Anak bangsa yang punya potensi untuk bisa menjadi capres dan cawapres.
Tapi memang yang pasti akan diprioritaskan adalah pemilik atau pemegang saham di partai politik itu.
Jadi tadi PKB ya ada Cak Imin, Prabowo, ada Gerindra ada Pak Prabowo, Golkar juga sama.
Apa namanya, PDIP juga akan tokoh internalnya.
Jadi akan sama.
Ini kelihatannya momentum 2024 adalah momentum kesempatan bagi ketua umum partai.
Ataupun kader internal partai untuk bisa bertarung karena tidak ada incumbent.
Jadi peluang menangnya sama, kesempatannya sama.
Oleh karena itu ya apa mencari keberuntungan lah dengan cara tadi mencalonkan dari internal partai itu.
Dan itu sesuatu yang wajar menurut saya.
Walaupun saya sering mengkritisi, ya kenapa tidak dari eksternal atau lain sebagainya.
Tapi nah itulah.
Apa namanya, selama undang-undangnya belum dirubah, selama apa namanya.
Rekrutmen maupun proses pencalonan itu dari partai politik.
Maka akan digunakan dan dimanfaatkan oleh partai politik untuk mengusung kader internal.
Dan itu sesuatu yang sah-sah saja.
Itu hal yang biasa dalam politik kita.
Dan itu bagus.
Kalau misalkan kader partai atau ketua umum partai itu menghadirkan memang sosok atau figur yang bagus.
Itu penting juga partai politik agar mengevaluasi diri.
Agar ke depan lebih bagus lagi.
Mengkader atau.
Kadernya sendiri untuk pilpres, Pak.
Bang Saiful Huda tidak khawatir kalau poros lain mengusung nama eksternal non partai yang justru
Semua ada plus minusnya tentu dan saya kira sah-sah saja.
Ini adalah kompetisi di mana semua pihak bisa mengajukan gagasan dan mengajukan figur yang.
Dirasa bisa kompetitif.

Itu sah semuanya.
Tapi sekali lagi pada konteks koalisi PKB dan Gerindra.
Sekali lagi sampai hari ini belum ada nama lain selain yang kita perbincangkan selain Pak Prabowo dan Gus Muhaimin.
Jadi persisnya kapan kemudian ini akan dideklarasikan bentuknya?
Apakah deklarasi koalisi dulu atau langsung diumumkan capres cawapresnya?
Karena banyak yang menunggu juga.
Kita juga menunggu ya Kang Ujang.
Kapan Bang Saiful Huda persisnya akan diumumkan? Saya belum bisa.
Saya belum bisa menyampaikan secara terbuka.
Kalau nggak begitu nanti nggak.
Semoga menjadi bagian dari perayaan 17 Agustus, koalisi ini sudah bisa kita deklarasikan.
Jadi kata kuncinya adalah sebelum tanggal 17 Agustus ya, Bang Saiful Huda.
Karena kan menunggu juga Rapimnas kalau tidak salah dari Partai Gerindra.
Sekali lagi semoga menjadi bagian dari perayaan 17 Agustus.
Dan kita ingin dengan koalisi PKB Gerindra, kita menuju kemerdekaan yang sesungguhnya.
Menarik sekali nih Kang Ujang.
Tampaknya mengambil momen dalam hari kemerdekaan.
Mari kita akan tunggu bersama Kang Ujang dan juga Bang Saiful Huda.
Seperti apa nanti deklarasi koalisi Gerindra dan juga PKB.
Kita tunggu apa kejutan yang akan diberikan.
Terima kasih banyak Bang Saiful Huda sudah bergabung.
Terima kasih banyak Kang Ujang Komarudin.
Selamat malam, sehat selalu.
Selamat malam Bang Reinhard, Bang Huda.